Awalnya emang pengen nurunin berat badan ya.
Tapi yang berhasil kami rekam adalah pertama.
Pasalnya, angka kematian ibu melahirkan dan bayi baru lahir di Kabupaten Seruyan masih cukup tinggi.
Saya merasa senang dan merasa pelajarannya sangat-sangat mudah dimengerti.
Tapi untuk mengembangkannya kira-kira challenge-nya apa ya?
Sangat mungkin kita mencegah terjadinya eskalasi ketegangan.
Meski Pemkot Depok tidak melarang studi tour,
masjid jami al anwar mora angke telah menjadi saksi bisu perkembangan islam di batavia
Sebenarnya harga cabai itu di bawah harga acuan.
Kita juga masih belum mencukupi sepenuhnya.
Agar bisa melihat air mancur lebih jelas,